tidak hanya pencinta automotif tapi juga komunitas porosnya indonesia dan memberikan dampak positif terhadap masyarakat sekitar
Dan juga tempat ibadahnya itu belum.